Tuh, biaya itu bisa dicicil kan ya?
Maaf, Ibu tidak perlu untuk membayarnya lagi.
Sudah ada yang mendepositkannya biaya perawatan Putri Aurora.
Dan depositnya juga masih lebih, jadi tidak perlu ada yang dibayarkan sama Ibu.
Emang siapa yang udah mendepositkan itu, Mbak?
Saya kurang tahu namanya, yang pasti laki-laki dan masih muda.
Sama kondisi lo sekarang.
Ternyata pangeran benar merhatiin gue.
Enggak.
Gue gak boleh terjebak.
Karena gue tahu dia cuma mau manfaatin gue supaya bisa ngelampiasin dendam dia ke Rizky.

Aku

Morning, darling. Good morning, Dad. Aku mau nanya dong. Sebentar, sebentar.
Halo? Jadi sudah dikonfirm dia diciduk karena korupsi. Pokoknya saya mau kamu kawal kasus ini baik-baik.
Soalnya dia ada link bisnis ke saya. Saya mau kamu media silent. Jangan sampai ini jadi.
Trending topic. Apalagi viral. Ingat kamu. Oke.
Udah ya. Tadi kamu mau ngomong apa?
Aku tahu nih orang siapa. Ini kan orang tuanya Citra. Citra tuh sekampus sama aku. Kok Daddy punya fotonya sih?
Jadi bapaknya itu kena korupsi.
Diciduk sama polisi. Daddy nggak mau dibawa-bawa. Untung media belum ada yang tahu. Jadi bokap.
HP Citra korupsi. Kamu mau ngomong apa? Kayaknya kali ini gue nggak perlu gunain my magic spell dulu deh.
I know what to do.
Never mind. Tadi aku cuma mau pamit kuliah doang kok, Dad. Oke, aku berangkat dulu ya. Bye, I love you.
Di sini sih?
hai putri putri
Udah jangan digodain. Biarin dia tidur, kasihan Put. Dia dari kemarin loh nungguin kamu. Emang iya, Bu? Iya.
Sampai dia tuh gak mau jauh-jauh dari kasur kamu.
Ya udah, ibu mau keluar sebentar. Kalau kamu butuh apa-apa telepon ibu ya. Kalau enggak, kamu panggil suster aja.

Mumpung dia tidur, gue harus balas dendam.
Sekarang gantian gue coret-coret muka dia.
Karena dia udah bikin muka gue kayak kucing.
Terus dia tulis lagi di sini, Pangeran Tampan.
Padahal nggak ada tampannya sama sekali.
Mau balas dendam?
Dengerin dulu dong.
Gue itu cuman mau gambar kelinci.
Kan kelinci lucu, boleh ya?
Ya gak boleh lah.
Ya gue harus balas dendam.
Nggak boleh, lo nggak bisa balas dendam. Balikin usus goreng. Enggak mau. Balikin. Enggak.
Beneran gue gak sengaja kok, usus goreng.

Masih sakit usus goreng?
tahan ya panik
Apa hubungannya patah tulang sama ditiup?
Lo pikirin luka basah apa?
Ya itu kan pengobatan alternatif.
Sentil sih sakit tau.
Kenapa usus goreng?
Laper. Yaudah, di sini aja tenang-tenang.
Gue panggilin susternya.
Gue tanyain kapan makanan lo diantar.
Saya mau tanya biaya perawatan anak saya ya.
Atas nama Putri Aurora, kamar Bougenville 2.
Sebentar ya, Bu.
Biayanya Rp13.867.025.
Ah, mahal sekali.
Aku gak nyangka biaya perawatan Putri akan habis sebanyak itu.
Biaya itu bisa dicicil kan ya?
Maaf, Ibu tidak perlu untuk membayarnya lagi.
Sudah ada yang mendepositkannya biaya perawatan Putri Aurora.
Dan depositnya juga masih lebih.
Jadi tidak perlu ada yang dibayarkan sama Ibu.
Emang siapa yang udah mendepositkan itu, Mbak?
Saya kurang tahu namanya, yang pasti laki-laki dan masih muda.
Oh iya, terima kasih ya, Mbak.
Laki-laki dan masih muda.
Bisa jadi kalau nggak pangeran, ya Rizky.
Kira-kira siapa ya di antara mereka yang udah bayarin biaya rumah sakit Putri?
Habis makan jadi ngantuk deh.
Aduh, jam 8 saya harus ngajar lagi.
Eh, kamu juga kan ada kelas saya hari ini ya?
Oke, come on. Jangan sampai telat, yuk.
Pak, Pak, Pak.
Saya pengen izin dulu boleh nggak, Pak?
Saya masih pengen nemenin Putri di sini.
Tapi tetap aja kalau 4 kali kamu absen, kamu.
Harus ngulang kelas saya. Nggak ada cerita, Rizky.
Saya juga sebenarnya pengen lama-lama di sini.
Nemenin Bu Nawang lebih lama.
Cuman ya bagaimana ya.
Tapi tolong Bapak jangan bilang ke ibunya Putri.
Kalau saya sudah melunasi semua biaya rumah sakit Putri.

Sih bisa nyimpan rahasia, Riz.
Kalau saya ya bisa nyimpen rahasia.

You're welcome. See you.